Januari 2021 menjadi tanggal istimewa bagi Nuraini.
Bukan semata karena tahun baru, pada tanggal ini pula ia melangsungkan pernikahan.
Yang menjadi istimewa, Nur Aini melangsungkan pernikahan di Rumah Sakit Darurat COVID-19 Wisma Atlet Kemayoran, Jakarta Pusat.
Hal ini terjadi lantaran 2 hari lalu Nur Aini terkonfirmasi positif COVID-19.
Akibatnya, ia harus menjalani perawatan di Wisma Atlet.
Meski demikian, sang mempelai pria dalam keadaan sehat dan tak terpapar COVID-19.
Acara pernikahan tak bisa ditunda lagi.
Karena itu diputuskan prosesi ijab kabul dilakukan secara virtual.
Nuraini di Wisma Atlet, sedangkan Pringgo Aditya mempelai pria di KUA Mampang, Jakarta Selatan.
Kalau pernikahan kayak gini nggak ada yang mau.
Aku kemarin. Cuman kalau pernikahan yang aku rencanakan itu semuanya udah beres dari H-1 bulan yang lalu.
Nggak ada sih.
Jadi yang semua direncanain, semua yang udah diatur semua, itu saya dan istri saya melanjutkan semuanya.
Nggak ada pembatalan.
Meski berlangsung daring,
Kesakralan dan keharuan prosesi ijab kabul tetap terasa.
Menurut hukum agama pun, pernikahan ini sah.
Mampang kayaknya baru kali ini.
Kita baru tahu semalam, katanya pengantin yang nggak bisa hadir.
Ya, secara agama menurut ilmu saya sah-sah aja.
Pada dasarnya memang pengantin memang nggak dihadirkan kan.
yang penting kita tahu dia berada di mana

pemikirnya sudah terpendulikan

Mengizinkan, ya sudah.
jadi kita mendukung semuanya
Sudah terpenuhi semua.
walaupun salah satu mempelai tidak hadir dirawat di rumah sakit karena covid gitu pak ya
Ada jaringan kayaknya bagus semua, dan ini juga mendukung semua. Artinya KUA.

Mempelai tidak hadir, dirawat di rumah sakit karena COVID gitu Pak ya? Yang penting semua izin mengizinkan, Kepentingan semua mengizinkan dan kita jaga peraturan yang sekarang ini. Mengizinkan.
Sementara itu, pihak Rumah Sakit Darurat Wisma Atlet mendukung penuh prosesi pernikahan ini.
Ruangan perawatan dihias selayaknya acara pernikahan pada umumnya.
Tata rias juga dilakukan tenaga kesehatan yang bertugas di Wisma Atlet.
Bahkan Koordinator Wisma Atlet Mayjen TNI Tugas Ratmono ikut mendampingi mempelai wanita dengan menggunakan APD lengkap.
Ini kita fasilitasi bentuk dari suatu layanan sosial dari Rumah Sakit Darurat COVID-19.
Dan kami tadi juga menghadiri di sana.
Menyaksikan bahwa mereka dilangsungkan pernikahan.
Yang tentunya sudah sesuai dengan aturan-aturan dari mereka.
Sesuai dengan kaidah-kaidah atau aturan dalam proses pernikahan yang berlaku.
COVID-19 memang bisa menyerang siapa saja dan kapan saja.
Namun COVID-19 memang seharusnya tidak menghalangi kebahagiaan seseorang.
Asalkan dilakukan dengan mematuhi protokol kesehatan.
Tim Liputan CNN Indonesia, Jakarta.